Saudara, Jalan Tol Bogor Ciawi Sukabumi belum dapat dilalui akibat longsor di kilometer 64.
Dari pantauan visual udara, sejumlah alat berat sudah diturunkan untuk mengevakuasi material longsor.
Saat ini Jalan Bogor Ciawi Sukabumi belum dapat dilalui kendaraan akibat longsor di kilometer 64.
Kepala Badan Pengatur Jalan Tol menyatakan opsi membangun jembatan Bailey atau jembatan rangka baja sudah mulai dibahas dan akan segera dibangun guna memperlancar arus mudik Lebaran tahun ini.
Perhubungan Budi Karya Sumadi menegaskan perbaikan Jalan Tol Bogor Ciawi Sukabumi akan dilakukan.
Menhub sudah mendapat laporan dari PU dan segera ditindaklanjuti.
Hingga saat ini tol Bogor Ciawi Sukabumi belum bisa dilalui kendaraan karena perbaikan tol belum dapat dilakukan.
Longsor susulan masih terjadi sehingga luas longsoran terus bertambah.